Buang sampah aja ke depan.
Bilang aja mau tebar pesona.
Eh, kamu mau ke mana?
Mau ke mana sih?
Mau ngikutin dia?
Mas punya hubungan apa sih sama si Fatima itu?
Papi mau pergi bisnis lagi. Papi ini mau jual sapi. Papi sudah telepon ke teman papi di pangkalan. Masa mau ketemu rekan bisnis wanginya kayak
Ketemu perempuan. Aduh, Mami. Masa tapi ini betul-betul mau jual sapi.
Papi maunya kayak sapi. Kalau papi maunya kayak sapi, tidak bisa juga sapi.
Tapi hati-hati ya. Terus, tapi jangan lama lagi. Ya. Promise, promise. Jangan genit. Malah kipak. Papi.
Ada bau seperti ini. Kok aku merinding sekarang?
Batok kau. Minum. Oh, Sarip.
Masuk.
Kita sudah. Menang kita sudah.
Kau ini ah, ternyata sumbernya dari sini. Wah, Cak Samin.
Penampilan Kak Sami malam ini luar biasa. Bagaimana?
Oke. Sangat oke, Cak Samin. Mantap kali. Kalau penampilan begini, lewat timba nanti tak bikin.
Baik, baik, baik, baik, baik, baik dah iya. Kak Samin.
Lompat lima kelepek-kelepek, dia pasti.
Sudah pingsan duluan mencium bau parfumnya Samira.
Bela aku. Iyalah pasti. Kok beginian sih? Pasti ini ulahnya.
Bagaimana, Dek? Cocok?
Nan baju yang tadi siang.
Pak Samin, aku mau ke dalam.
Dulu ya, mau ngerjain PR buat besok.
Ya. Dah. Fatimah pasti heran. Kenapa?
Samen kok bisa tahu selera lewat timah.
Itu karena antara.
Para men, para setrum ya. Artinya.
Cocok Fatimah sama Kak Samin. Pak Samin, sekarang udah malam. Lebih baik Pak Samin pulang. Udah malam. Lupa.
Pokoknya kalau.
Dapat tim mana cocok sama bajunya, nanti kita main antar. Bisa.
Tukar di mall, di tik butik atau.
Terserah lewat tim aja. Kata main bola.
Ini semua kamu yang mau kan? Enggak. Kamu jangan bohong deh.
Kamu balikin sama Pak Samin. Ya udah, kalau kamu nggak mau, biar kakak yang balikin.
tapi mau jual
Thank you.
tapi mau jual
tapi mau jual
tapi mau jual
Bapak!
Lagi.
tapi mau jual
Pak, sekarang Papa ambil kopernya dia di mobil cepetan. Ayo, bantuin Papa.
Sejak kapan kita pindah ke rumah Paman Karta?
Ya, udah beberapa hari yang lalu sih.
Kamu tahu gak?
Mama punya sesuatu yang Mama mau kasih lihat sama kamu.
Pasti kamu senang banget.
Ini kamar kamu sekarang.
Kamu seneng kan?
Mah, ini kan dulunya kamar Kak Fatimah.
Itu kan dulu.
Sekarang ya jadi milik kamu.
Lihat deh, bagus kan kamarnya?
Mama tahu aja.
Kalau dari dulu sebelum kita punya rumah, Ma.
Lia udah pingin banget punya kamar ini, Ma.
Suka banget.
Yang penting kamu seneng tau gak?
Duh, duh, duh, duh, duh, duh.
Kita ini sudah menunggu Bapak dari tadi loh.
Lia, ini Pak Prakoso temannya Mama.
Dan ini juga anaknya namanya.
Anak Bu Tanti cantik juga ya. Ya.
Siapa dulu toh mamanya?
Juga nih cowok.
Eh, ini anak kok malah bengong sih.
Sekarang kamu ajak masuk.
Mas Dewo ke dalam.
Oh ya, sekarang Mas Dewo kerja di mana?
Saya kerja di perusahaan minyak asing.
Kamu sendiri rencananya setelah kuliah mau ngapain?
Pinginnya sih langsung kerja.
Oh ya, di tempat kerjanya Mas Dewo ada nggak lowongan buat saya yang cocok?
Dewo itu sekarang bekerja sebagai manajer perusahaan asing.
Benar, Bu Tanti.
Ya, kalau menurut saya jabatannya sudah cukup lumayan.
Cuman satu kurang si Dewo.
Dia itu belum punya pacar.
Lia juga belum punya pacar, Pak.
Ini tidak boleh sia-sia ya.
Walaupun sekarang Lia ini belum bekerja, tapi Lia itu kan lulusan luar negeri.
Pinter sekali.
Ya maklum ya.
Lulusan luar negeri.
Saya sangat bangga sekali bisa berbesanan dengan.
Mas lagi cari apaan?
Fatimah? Mas kenal sama Fatimah? Kenal. Kenal baik.
Apa perlu aku jelasin lagi?
Kenapa ada di rumah Tante Tanti ya?
Fat, kamu mau ke mana, Fat?
Alah, cuma mau buang sampah aja pakai ditanya.
Maaf, saya cuma mau buang sampah aja ke depan.
Hah, bilang aja mau tebar pesona.
Eh, kamu mau ke mana?
Mau ke mana sih? Mau ngikutin dia?
Sebenarnya Mas punya hubungan apa sih sama si Fatima itu?
Begitu cepat cinta Mas Dewo berpaling.
sampai jumpa lagi.
Hanya cinta dan kasih sayang kalian yang abadi.
aku akan beritahu
Saya harus rapat segera.
Dan kayaknya pasti bakal lama rapatnya.
Gimana kalau kamu pulang dulu aja?
kamu gak apa apa kan
Yaudah, saya pergi dulu ya.
Ambari anne na battima.
Masih belum juga mau sama Mas Amin.
Bagio yang ngalamin kasih.
Dipulangin nggak sama minyak?
Kak Fatima tuh emang orangnya kayak gitu.
Berarti Bapak harus ekstra sabar ngadepin dia.
Sabar, sabar Kak Samini.
Tapi nggak pelit tuh bukan sama Kak Fatima doang.
Sama adik-adiknya juga dong.
Pelit.
Hehehe.
Apa ya?
Apa.
Aku nggak terima. Pokoknya aku nggak terima diperlakukan kayak gini.
Ya, tapi kamu kenapa marah-marah begini?
Gimana aku gak marah, Ma?
Aku datang ke kantornya Dewo.
Aku disuruh pulang.
Ya mungkin aja.
Memang dewannya sedang rapat.
Dia itu mau pacaran sama Fatimah. Memangnya Dewa kenal sama Fatimah?